Dan tentu saja ada beberapa agenda yang tidak hanya penandatanganan, tapi ada juga berbagai aktivitas kegiatan.
Sedang menuju ke Istora Senayan Jakarta.
Bruno digeser ke kanan, Eriksen Casemiro di DM, Mason Mount di belakang Mas Rizal. Oke. Bisa juga kan?